Segera kita akan ikuti konferensi pers yang akan disampaikan oleh M. Iqbal, Karopenmas Mabes Polri.
Beberapa belahan kaca yang diduga merupakan alat perbuatan kejahatan yang dilakukan oleh napiter terhadap rekan-rekan kami yang gugur.
Bahkan juga dan juga rekan-rekan kami yang luka.
Barang bukti itu sedang dicari dan juga sedang disterilisasikan.
Karena ada beberapa senjata laras panjang, senjata pendek yang otomatis yang perlu penanganan khusus.
Maka dari itu, kami mohon maaf kepada rekan-rekan media yang seyogyanya tadi kita ingin mengajak rekan-rekan media untuk meliput langsung ke lokasi.
Tetapi karena alasan keselamatan.
Kami mungkin menunda itu.
Karena hasil koordinasi dengan rekan-rekan penyidik, ini akan dilakukan kalau kita hitung pada waktu sekarang bisa sampai malam.
Untuk melakukan olah tempat perkara dan upaya sterilisasi.
Agar tidak ada sisa-sisa yang mengakibatkan.
Terjadi hal yang tidak diinginkan.
Ternyata ada ledakan-ledakan dan lain-lain.
Untuk itulah rekan-rekan.
Makobrimob sudah dikendorkan, tetapi masih juga kami perketat.
Sudah dikendorkan untuk pelayanan publik.
Jalan raya di depan.
Sudah mulai dilakukan rekayasa.
Mungkin bisa ditutup ketika situasi menghendaki.
Saya kira itu rekan-rekan.
Dan insya Allah ketika semua selesai.
Begitu juga hasil otopsi.
Dapat kita dapatkan.
Dan humas akan.
Barang bukti yang kami sita.
Insya Allah besok.
Semua sudah selesai.
Mungkin tidak perlu dikutip.
Terima kasih banyak atas.
Kerjasama rekan-rekan media.
Bila tidak ada keterangan media.
Tidak akan juga sempurna.
Operasi penanggulangan ini.
Juga dapat.
juga dapat tenang
Lewat media-media ini.
Saya kira demikian.
Silakan kalau ada yang mau tanya lagi.
Mungkin bisa dijelasin tentang.
Napiternya ini dari.
Sini ke Desa Ngambangan, detailnya mungkin seperti apa?
Dan habis itu juga.
Mungkin bisa jelasin juga bagaimana.
Para napiter ini bisa mendapatkan.
Apakah benar ada afiliasi?
Pada momentum insiden ini.
Bahwa kejadian ini dipicu.
Makan tahanan itu harus diverifikasi oleh petugas.
Suddenly terjadi keributan.
Terus yang kedua,
Berjalan ke sini menemui rekan-rekan untuk.
Di situlah proses evakuasi sudah hampir.
tadi sudah disampaikan
Ya, tadi sudah disampaikan, tidak perlu saya ulangi kembali.
Dan demikian tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Karopenmas Mabes Polri.
Menyatakan bahwa saat ini polisi masih melakukan.
Olah TKP dan juga sterilisasi.
Karena dikhawatirkan masih ada sesuatu yang berbahaya.
Dan juga pengamanan.
Saat ini sudah mulai dikendorkan.
Dan arus lalu lintas sudah mulai.
Dan polisi telah melakukan rekayasa lalu lintas.